Ibu gak apa-apa, Bu?
Perasaan ibu gak enak.
Kita pasrahin semua sama Allah Subhanahu wa taala, Bu.
Sekarang ibu yang sabar ya.
Serahin sama yang berwajib, Bu.
Makasih ya, Sul.
Maafin ibu udah mecahin gelas.
Saya yang beresin ini semua, Bu.
Sabar lu semua.
Biar kami bawa masuk dulu.
Terdakwa ke ruang pengadilan.
Penghasilan saya cuma 300 ribu, Pak.
Sedikit demi sedikit saya tabung uang itu, Pak.
Ditipu dia, Pak.
Sabar, kami paham.
saya cuma penjaga saya
saya cuma penjaga saya
saya cuma penjaga saya
Pak. Saya
Simpan duit dikit demi dikit.
Karena saya pengen banget pergi umroh.
Saya pengen ibadah, Pak.
Saya sudah ditipu dia, Pak.
Ibu pasti kena ajar.
Karena sudah jolim.
Jangan ada yang main hakim sendiri.
Biar semua diselesaikan di pengadilan.
kami mau uang kami
Hukum yang berat, Pak Hakim.
Ibu bapak harap tenang.
Saudari terdakwa Wuri.
Anda terbukti melakukan penggelapan.
Dan penipuan uang jamaah.
Dengan ini kami dari Majelis Hakim.
Anda selama kurungan.
Tahun penjara. Enggak, Pak Hakim.
Hakim, jangan hukum saya 12 tahun penjara.
Terlalu lama Pak Hakim.
Masa sih Pak Hakim hanya 12 tahun penjara?
Itu kan kena azab dunia.
Aduh, coba dihukum mati aja deh.
Biar mati di penjara sekalian, Pak Hakim.
stres itu dia pak
Aku
Aku
Ibu gak apa-apa, Bu?
Perasaan ibu gak enak, Nak.
Jangan-jangan ada apa-apa sama Wuri.
Bu, kita pasrahin semua sama Allah Subhanahu wa taala, Bu.
Sekarang ibu yang sabar ya.
Pokoknya kita serahin sama yang berwajib, Bu.
Maafin ibu udah mecahin gelas.
Udah gak apa-apa.
Saya yang beresin ini semua, Bu.
Ada yang ketabrak kereta.
Ini orang habis ketabrak kereta kayaknya.
Masih hidup apa udah mati ya?
Bikin susah kita aja.
Lu mau jadi saksi?
udah kita cabut yuk
ya allah ibu
Kita cabut.

Anak ibu kabur dari rumah sakit.
Dia mengalami stres berat, Bu.
Tolong, Bu, cari, Bu.
Saya khawatir, Bu, terjadi apa-apa sama dia.
Kami sedang mencarinya, Bu.
Ibu khawatir, Samsul.
Takut terjadi apa-apa sama Wuri.
Terima kasih, Bu.
Kalau saya dapat kabar dari istri saya.
Saya akan lapor ke sini.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Saya permisi dulu.
Aku
apa ini pak
Pak.
Ada orang ketabrak kereta.
Kayaknya dia belum mati.
Dia masih hidup.
Jangan gitu dong, kasihan sama keluarganya.
Berat amat ini.
Berat amat lagi. Amat ini.
Banyak dosanya nih kayak cewek nih.
Jangan gitu dong. Ini musibah.
Kasihan, masa biarin di sini di jalan sih?
Berat amat ini.
Terus tarik terus.
tunggu tunggu tunggu
Lu kagak lihat? Dia pakai baju tahanan.
Dia kayak buronan yang keluar dari penjara.
Ih, kena kayak kenanya aja aja ya.
Ini cewek pasti nggak bener nih.
Si cewek ini keserempet kereta, Bang.
Ih, serem amat nih mayat.
Eh, ada apa ini?
Ini kayaknya ada cewek tabrak kereta nih.
Assalamualaikum Pak Samsul.
Saya menemukan Ibu Uri di pinggir kereta, Pak.
Kayaknya keadaannya parah nih.
Iya, baik, baik, baik. Saya gerak.
Saya segera ke sana.
Ada apa Samsul sama Wuri?
Bu yang sabar ya, Bu.
Wuri ditemukan sekarang terbaring di rel kereta api.